Habib Rizieq Shihab Center telah menyampaikan pernyataan sikap terkait dengan pemanggilan kepala daerah.
Akibat kerumunan massa di acara Rizik Syihab.
Menurut pihak Rizik Sihab, kerumunan massa di acara Maulid Nabi dan pernikahan bukan pelanggaran pidana.
Dalam pernyataannya mereka mengacu pada Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2007.
Tentang penanggulangan bencana tidak mengatur tentang PSBB.
Dengan demikian, keberlakuan PSBB merujuk pada Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018 tentang Kekarantinaan Kesehatan.
Direktur Habib Rizieq Center Abdul Khair Ramadan mengatakan Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018.
Tentang kekarantinaan kesehatan tidak menyebutkan norma hukum larangan dan sanksi pidana PSBB.
Sehingga proses penyelidikan yang dilakukan pihak kepolisian terhadap acara peringatan Maulid Nabi dan pernikahan.
Harus dinyatakan bukan perbuatan pidana.
Dalam hal penjatuhan denda sebesar 50 juta rupiah kepada Imam Besar Habib Rizieq Shihab oleh Pemprov DKI Jakarta.
Bukan dimaksudkan sebagai pelanggaran hukum pidana.
Melainkan sebagai denda administratif.
Denda administratif yang telah dibayarkan oleh Imam Besar Habib Rizieq Shihab.
Memperjelas tidak adanya perbuatan pidana.
Berdasarkan uraian di atas, maka terhadap Gubernur DKI Jakarta.
Imam Besar Habib Rizieq Shihab dan pihak-pihak lainnya.
Tidak dapat dikategorikan telah melakukan perbuatan pidana.